Sebelumnya, Saudara, pesawat latih milik Indonesia Flying Club jatuh di BSD Tangerang Selatan pada Minggu siang.
Tiga orang meninggal dunia akibat peristiwa ini.
Pesawat latih tipe Tecnam ini jatuh di BSD pada Minggu siang pukul 13.50 waktu Indonesia Barat.
Kementerian Perhubungan mendapatkan laporan ada 3 korban dari pesawat jatuh ini.
Yakni pilot, kopilot, dan teknisi.
Pesawat ini sebelumnya berangkat dari Bandara Pondok Cabe menuju Bandara Salakanagara, Pandeglang, Banten.
Namun, saat hendak kembali ke Pondok Cabe, pesawat jatuh di BSD.
Pesawat ini jatuh pada hari ini, hari Minggu tanggal 19 Mei.
Sekitar pukul 13.50 waktu Indonesia Barat di BSD Tangerang Selatan.
Pesawat ini berangkat dari Bandara Tanjung Lesung di Banten.
Bandara Pondok Cabe di Tangerang Selatan.
Pesawat ini sendiri berisi 3 orang.
Yang terdiri dari satu pilot, satu co-pilot, dan satu teknisi.
KNKT dan Polri tengah melakukan investigasi penyebab jatuhnya pesawat.
Olah TKP juga sudah dilakukan.
Saat ini badan pesawat akan dipindahkan dari lokasi kecelakaan di lapangan Sunburst BSD.
Sedangkan 3 korban sudah dievakuasi pada Minggu sore.
Polisi mendapatkan informasi kode Mayday.
Sesaat sebelum pesawat latih jatuh di BSD.
Pesawat tersebut berangkat dari Pondok Cabe menuju Tanjung Lesung, Banten.
Namun, saat hendak kembali ke Pondok Cabe, pesawat jatuh di BSD.
Saat kejadian, wilayah BSD tengah diguyur hujan deras.
Tujuan pertama dari Pondok Cabe.
Ya nanti arahnya kita masih belum tahu dan kita sampaikan.
Iya, informasi akhir awal dari ke Tanjung Lesung.
Nanti mau kembali lagi ke Pondok Cabe.
Terus ada informasi permintaan tolong Mayday.
Tapi waktu kejadian hujan lebat pada 14.00 WIB.
Saat ini dari tiga korban jatuhnya pesawat,
Salah satu jenazah korban yang merupakan kopilot pesawat.
Telah diberangkatkan ke rumah duka di Cirebon, Jawa Barat.
Tim Liputan, Kompas TV.
Terkait korban pasca jatuhnya pesawat latih di BSD.
Ada Niko Anggriawan di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta.
Salah satu korban di Semarang, Jawa Tengah.
Kita ke Niko Anggriawan terlebih dahulu di Rumah Sakit Polri.
Apakah dua jenazah korban yang sebelumnya berada di Rumah Sakit Polri
Ataukah juga jenazah sudah diberangkatkan ke rumah duka?
Ya, tiga jenazah korban pesawat latih jenis Tecnam P206T.
Yang jatuh di lapangan Sunbirds di BSD Tangerang Selatan.
Kini telah dibawa ke rumah duka masing-masing.
Untuk secara kronologis penyerahan jenazah dari rumah sakit.
Berawal dari pukul 4.30 waktu Indonesia Barat.
Ini jenazah Mayor Purnawirawan Suwanda.
Ini dibawa keluarganya ke rumah duka.
Lalu pada jam 9.15 waktu Indonesia Barat tadi,
Jenazah atas nama Pulu Darmawan ini diberangkatkan menuju Bandungan Semarang.
Ada jenazah atas nama Farid Ahmad.
Yang diberangkatkan dari RS Polri Kramat Jati.
Pada pukul 9.30 waktu Indonesia Barat tadi.
Maksud kami oleh Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Dan menurut pernyataan dari Kepala Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Ini kondisi jenazah yang utuh.
Ini memudahkan untuk proses identifikasi jenazah.
Yang dirasakan atau yang dialami oleh pihak pihak yang mengidentifikasi jenazah seperti itu.
Tadi dijelaskan oleh Brigjen Haryanto bahwa.
Lewat sidik jari dan properti yang menempel pada korban.
Antara pengambilan jenazah dari
Mayor Purnawirawan Suwanda dengan dua jenazah lainnya.
Ini hanya masalah keluarga yang tiba di Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Keluarga dari Mayor Purnawirawan Suanda ini datang lebih dulu atau lebih pagi.
Lalu kemudian pada pukul 9.00 waktu Indonesia Barat.
Yakni Pulu Darmawan dan juga Farid Ahmad.
Di Rumah Sakit Polri Kramat Jati juga ada kehadiran dari perwakilan Indonesia Flying Club.
Dari Indonesian Flying Club.
Maupun terkait dengan kondisi dari tiga jenazah korban kecelakaan pesawat.
Proses penyelidikan penyebab jatuhnya pesawat di PSD ini.
KNKT juga telah menyatakan bahwa sebelumnya.
Pesawat sempat mencari tempat untuk landing.
Sebelum jatuh di lapangan Sunburst BSD.
Dan kemudian jatuh dan menyebabkan tiga orang meninggal dunia.
Percakapan antara pilot dan juga menara pengawas.
Di Bandara Pondok Cabe, Tangerang Selatan.
Berdasarkan laporan Anda bahwa saat ini
Sudah diberangkatkan jenazahnya ke rumah duka masing-masing.
Tadi seperti yang Anda sebutkan bahwa keluarga datang.
Juga ada perwakilan dari Indonesia Flying Club.
Apa yang dilakukan di sana sebelumnya?
Apakah juga ini terkait dengan proses identifikasi?
Ya, terkait dengan kedatangan Indonesia Flying Club.
Ini hanya kegiatan melawat seperti itu.
Dari perwakilan Indonesian Flying Club.
Maupun terkait dengan kecelakaan pesawat.
Baik, Niko Anggriawan melaporkan langsung dari Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta.
Di rumah duka ini korban Pulu Darmawan.
Yang adalah pilot pesawat yang jatuh di Tangerang Selatan.
Sudah ada jurnalis Kompas TV Hendro.
Ini jenazah pilot korban pesawat jatuh.
Kapan rencananya jenazah akan tiba di rumah duka?
Baik, dapat kami informasikan.
Saat ini saya berada di rumah duka.
Tepatnya ada di Desa Duren.
Kecamatan Bandungan, Kabupaten Semarang.
Jenazah sudah berangkat dari Rumah Sakit Polri Jakarta.
Datang sekitar pukul 3 ataupun 2 siang nanti.
Pihak keluarga sudah dilakukan dari malam kemarin.
Para warga dan sanak saudara sudah datang.
Untuk mengucapkan bela sungkawa di rumah duka.
Dan sebelumnya ada Niko Anggriawan.